Beberapa hari menjelang perayaan Natal dan Tahun Baru.
Kondisi ini jauh berbeda jika dibandingkan periode yang sama sebelum pandemi.
Guna menjamin rasa aman, manajemen hotel menerapkan prokes ketat bagi tamu.
Kita menunggu bagaimana instruksi pemerintah mengenai libur Natal dan Tahun Baru pada khususnya.
Dan apakah kita boleh menyelenggarakan acara di malam tahun baru, itu kita masih menunggu instruksi pemerintah.
Untuk bookingan sendiri, jujur belum banyak yang masuk, Mas.
Jadi hanya sebatas menanyakan apakah ada acara atau berapa rate kamarnya gitu.
Tapi untuk bookingan sendiri belum signifikan.
Hal serupa juga terjadi di hotel di kawasan Gatot Subroto, Kota Bandung.
Tak akan ada acara tahun baru seperti pesta kembang api dan konser musik yang biasanya digelar pada malam pergantian tahun.
Selain itu, kebersihan hotel diperhatikan dengan ketat.
Kami juga melakukan lebih dari itu.
Seperti misalnya untuk pembersihan kamar tidak hanya dengan cold fog disinfektan, sekarang kita sudah menggunakan teknologi UV light untuk disinfektannya.
Ketua Perhimpunan Hotel dan Restoran PHRI Jawa Barat menyatakan perlu kepastian dari pemerintah.
Baik pusat maupun kota terkait aturan yang berlaku pada Natal dan Tahun Baru kali ini.
Karena ada keraguan, suatu contoh di Pangandaran.
Karena mereka takut nanti itu masyarakat udah mendekati masuk di Pangandaran, mereka harus balik arah, putar arah lagi.
Nah, itu yang jadi masalah. Kemudian masalah buka tutup ini pun juga jadi masalah.
Ganjil genap pun juga jadi masalah.
Saya berharap kalau bisa dalam waktu yang singkat ini.

saya berharap kalau bisa dalam waktu yang setengah mungkin bisa

Kenaikan tingkat okupansi hotel diperkirakan terjadi satu hari menjelang Natal dan pergantian tahun baru nanti.